Setelah sempat ditunda pada akhir tahun lalu, Pesta Rakyat 30 tahun berkarya Dewa 19 di Jakarta akhirnya digelar.
Konser ini menampilkan seluruh vokalis Dewa 19, yaitu Ari Lasso, Once, Firza, dan Elo.
Tidak hanya vokalis, 5 drummer andalan Dewa 19 sejak awal grup band ini dibentuk juga ikut memeriahkan konser 30 tahun Dewa 19 berkarya di Indonesia.
Walaupun digelar di Jakarta, fans grup band Dewa 19 yang biasa disebut dengan Baladewa dan Baladewi banyak juga yang datang dari luar kota.
Seperti Ari, warga asal Banten ini rela datang bersama keluarga.
Untuk menikmati konser 30 tahun Dewa 19.
Ari juga mengatakan sudah menanti sejak 5 tahun lalu untuk bisa menonton bersama dengan keluarga.
Seneng banget, ini kan formasi lengkap dan plus-plus deh kayaknya deh.
Saya tunggu-tunggu lah pokoknya kayak formasi paling megah ini dah konsernya.
Waduh, lagu kangen.
Artinya apa tuh, ada kesan sendiri nggak sih di laut tangan? Ya.
Kangen sekarang itu kita kerja, kita.
Sibuk di luar ya, kangen sama istri sama anak-anak, itu lagu kangen buat saya nu.
Itu ya buat apa ya, nemenin kangen saya di saat saya di kerjaan, ingat anak-anak gitu.
Aksi panggung yang dinantikan berhasil membuat penonton antusias untuk menikmati seluruh lagu yang dibawakan oleh Dewa.
Buat aku kangen karena aku baru masuk kuliah.
Lagu pertama yang dinyanyiin sama teman-teman kuliah Kangen. Oke. Namanya? Aku kayaknya Separuh Nafas deh.

Nyanyi nggak dari lagu itu? Nggak ada yang paling hafal.
Tidak hanya dimeriahkan oleh formasi vokalis dan drummer yang lengkap,
Mulan Jameela dan ketiga anak Ahmad Dhani juga ikut memeriahkan 30 tahun Dewa 19 berkarya.
Elvi Sukaisi dan Andre Taulani.
Pun juga menjadi bintang tamu dalam acara semalam.
Dalam gelaran konser Dewa 19 semalam, hadir juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Anies Rashid Baswedan, dan Agus Harimurti Yudhoyono di area kursi VIP dengan jajaran pejabat lainnya.
Bella Mulahela, Nedi Pranedia, Jakarta.